Ketua Mahkamah Agung Syarifuddin melantik dua Dewan Komisioner Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Hasan Fauzi dan Agusman Rabu pagi di Gedung Mahkamah Agung Jakarta Pusat.
Hasan Fauzi dilantik sebagai Kepala Eksekutif Pengawas Inovasi Teknologi Sektor Keuangan.
Aset keuangan digital dan aset kripto, merangkap anggota Dewan Komisioner OJK.
Sedangkan Agusman akan bertugas khusus pada pengawas lembaga pembiayaan.
Perusahaan modal ventura, lembaga keuangan mikro, dan lembaga jasa keuangan.
Dalam mengemban amanah sebagai Dewan Komisioner OJK, Agusman mengungkapkan
Akan melakukan penguatan dalam tata kelola manajemen resiko dan perlindungan konsumen. Memang ini adalah tindak lanjut dari Undang-Undang P2SK yang mengamanatkan ada.
Penambahan 2 KE baru, salah satunya itu adalah posisi yang saya sekarang. Tentunya saya akan melanjutkan yang sudah dirintis oleh KE sebelumnya, Pak Ogi, dan tentu seperti yang saya sebutkan waktu saya fit and proper di DPR, penguatan-penguatan yang kita lakukan adalah sejalan dengan yang sudah dirintis oleh beliau.
Dan kemudian tentu saja kita perlu lakukan penguatan-penguatan dalam konteks tata kelola, manajemen risiko.
Dan juga tentu pada akhirnya untuk perlindungan konsumen yang lebih baik.
Dan kita mengawal pertumbuhan ekonomi Indonesia yang lebih maju seperti itu.